Saya butuh bantuan Akang, butuh nasi. Iya. Saya juga lagi ada masalah. Sama perempuan juga? Iya. Ikut-ikutan aja. Bukan ikut-ikutan, kebetulan aja, John. Masalahnya apa? Saya sama, masih pendekatan. Dia juga ngasih.
Sambutan. Kalau begitu mah bagus atuh Juk, bukan masalah. Sebentar, John, masalahnya bukan itu. Apa? Saya nggak punya uang buat ngajak jalan dia. Toko sepatu saya.
Sepi terus, saya khawatir. Kalau saya lama nggak ngajak jalan, lama-lama nanti diajak jalan sama orang lain. Nggak pergi sama pacar? Jupri. Aku nggak tahu namanya.

Lagi. Apa? Buat apa kamu punya pacar atau calon pacar kalau pacar atau calon pacar kamu gak ada waktu buat kamu?
Aku paling gak suka sama pelajaran kesenian.
Apalagi kalau udah disuruh nyanyi.
Semua orang sebetulnya bisa nyanyi.
Buktinya aku enggak.
Semua orang itu bisa nyanyi.
Cuma ada yang nyanyinya benar, ada yang enggak.
Ada yang merdu, ada yang enggak. Euis.
Ngasihnya jangan sambil marah dong.
Kalau mau bisa nyanyi, kamu harus latihan. Euis ke antosan.
Bagusnya sih ada yang latih.
Kalau latihan sendiri bisa nggak?
Kalau latihan sendiri, kita nggak ada yang ngasih tahu benar atau salah.
Kalau salah, nggak ada yang ngasih tahu gimana benernya.
Tapi kalau awalnya kamu mau nyoba sendiri, nggak apa-apa juga sih.
Kalau buat latihan, enaknya lagu apa ya?
Geulis ge antosan heula.
Ya udah, nanti aku coba latihan nyanyiin lagu itu sambil mandi.
Selamat siang, Kang Gobang.
Memangnya sekarang sudah siang?
Buat saya mah jam segini siang.
Saya bangun pagi-pagi benar sebelum azan subuh.
Habis sholat subuh saya berangkat ke sini.
Kang Gobang kelihatannya lagi sumpek, ada problem?
Bubun ada di jalur angkot?
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang. Ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang. Ledang, ledang, ledang, ledang.
Mana? Di sini, Bos.

Iya.
pilihan udah enak ke
Ada urusan keluarga. Nggak boleh.
Kabar suami Ce Edo gimana?
Kang Mus mau ngajak lagi kerja di sini?
Sekarang mah kayaknya mau kalau diajak lagi kerja di sini.
Terus gimana, Kang Mus?
Kalau suami Ce Edo nganggur, berarti nggak kerja.
Saya butuh bantuan Akang, butuh nasihat.
Saya harus gimana ke teman-teman, terutama ke Kang Gobang.
Banyak informasi masuk ke kuping saya.
Saya kadang-kadang nggak tahu mana yang fakta, mana yang fitnah.
Kadang-kadang benar atau salah itu bisa kita tahu sekarang.
Kadang-kadang baru kita tahu belakangan.
Saya takut salah.
Salah.
Kapan mau ketemu saya?
Kapan Akang ada waktu buat saya?
Kalau kerjaan kamu, kerjaan saya sama sama udah selesai.
Kita ketemu di markas kecil.
Buat siapa, Teh?
ngirim ke kang mus

kalau ngirim berarti dari sini ada yang ke sana
Kalau ngirim berarti dari sini ada yang ke sana.
Minta antar pacar kamu aja daripada kamu pakai angkot.
Biarin pakai angkot aja.
Kenapa nggak diantar aja?
Takut ganggu kerjanya.
Ngawal kamu kan termasuk kerjaan dia.
Gak usah, biar Imas pakai angkot aja, Teh.
Dewi nggak setuju saya jualan kerudung.
Saya dikira seperti kamu.
Dia ngeliat wajah kita mirip.
Maksudnya saya seperti kamu tergoda Diza.
Dewi mah orangnya emang gitu.
Ya nggak bisa dibiarin.
Gak usah dijelasin.
Mending kamu tanya.
Lebih baik mana?
Kamu jualan kerudung, gabung sama Dija, atau balik lagi ke profesi lama, gabung sama Saeb.
Saudari-saudari sekalian, mahasiswi-mahasiswi Academy of Copet yang saya sayangi dan saya cintai.
Poni, Jesse, Ajeng, selamat siang.
Semoga kalian dalam keadaan sehat walafiat.
Tidak kurang suatu apa pun sehingga pada hari ini kalian dapat melaksanakan tugas pencopetan secara seksama.
Dan bisa mendapatkan dompet dalam waktu yang sesingkat-singkatnya.
Kak Junaidi jadi mau ikut jualan kerudung?
Fadli juga mau ngambil lagi.
Kita ini adalah individu yang sudah berkelompok.
Orang perorangan yang akan bekerja sebagai bagian dari sebuah tim.
Tim yang baik adalah tim yang solid dan kompak.
Kalau tim kita solid dan kompak, maka kita akan kuat dan kokoh.
Dalam istilah sederhananya, kita harus bersatu.
Bersatu kita teguh, bercerai.
Kalau perempuan akan menjadi janda.
Dan kalau itu laki-laki akan menjadi seperti saya, duda.
Yang terakhir adalah kode.
Semoga kalian mengerti.
Kak Ubed, Kak Junaedi, sama Kak Fadli.
Masing-masing bawa 10 kerudung.
Yaudah, saya mau pulang dulu.
Mau diantar pakai motor?
Hati-hati di jalan.
pengaruh ya bang
Bye.
Imas disuruh antar ini buat Kang Mus, gemblong.